Gak ada, mama aku lagi bisnis keluar kota. Wah.
Semoga aja mama kamu gak balik balik lagi.
Ih, kok kamu jahat sih?
Maksud aku bukan gitu, Bebep.
Ya, aku gak ngedoain mama kamu buruk ya.
Terus makannya banyak.
Apa kamu lagi diet?
Hah? Lagi diet ya?
Kinar, biasanya kan ya hubungan kita ini udah kayak temen, ya enggak?
Bisa kok curhat sama tante.
Beneran deh tante bisa kok jadi pendengar yang baik buat Kinar.
Aku lagi pengen sendiri aja, Tante.
Lapar kasihan tante.
Bira masak banyak loh.
Enggak, tante.
Gak mau nih.
Gak nafsu makan ya?
Bira juga tadi beli roti banyak.
Kamu gak mau juga?
Ya udah ya, udah tante tinggalin kamu sendiri ya.
Rotinya ada di sini, Tante. Ayo Juragan! Yes!
ayo jiragan kesempatan aja ya
Lihat dong, mejanya tuh segini.
Wah.
Mengganggu konsentrasi saja.
Kinar itu gak mau makan, Pa.
Mama udah ajakin makan, jawabannya belum lapar.
udah enggak apa apa ma

Ini juga anak udah gede, kalau dia lapar dia pasti makan sendiri. Kita aja yang nggak ngeliat. Lah kalau
Dia di kamar pingsan karena kelaparan no. Gimana? Kasian juga ya Nyonya. Juragan Non Kinar sampai nggak
Mau makan gitu. Coba kalau Mang Diman yang nggak makan, kita kan enak jadi ngirit. Soalnya Mang Diman makannya banyak.
Ya bener baik. Bang Diman, kurang-kurangin Bang Diman. Kurang-kurangin makannya Bang Diman. Pantesan loh ya perutnya bulat ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar, Brody?
Apa kabar? Ya, baik. Ih, lama banget gak main-main ke sini. Iya, sibuk di bengkel.
Broding, apa kabar sih itu berondong tua? Oh.
Alhamdulillah baik-baik saja. Kebetulan juga sebentar lagi teh.
Mau nikah soalnya udah punya calon istri begitu.

Bener. Mau nikah, Pak. Iya. Oh ya, Broding.
Aduh, iya lupa ya.
Nanti atuh kalau ke sini lagi.
Ya udah, sih ajak ngobrol.
Sebentar atuh ya.
Masih ada gini.
Dasar patung.
Detik-detik nih, Pa.
Detik-detik menuju lapar.
Udah, Mama duluan aja.
Lah, Papa ntar kalau mama sakit maag.
Terus sakit pa gimana?
yaudah ya udah udah mama tunggu di dalam
Lama-lama ya, Pak, lapar.
Aduh, aduh, aduh.
Udah makan aja deh sama mama.
Beb.
Ih.
Kamu kok.
Sini.
Aku bisa dimarahin lagi sama mama kamu.
Mama aku tuh lagi gak ada.
Mama aku lagi bisnis keluar kota.
Aja mama kamu gak balik balik lagi.
Ih, kok kamu jahat sih?
Ngedoainnya enggak-enggak.
Maksud aku bukan gitu, Bebep.
Jadi maksud aku gini loh, Beb.
Ya, aku gak ngedoain mama kamu buruk ya.
Aku malah ngedoain mama kamu tuh supaya bisnis mama kamu lancar.
Bisnisnya makin baik.
Terus mama kamu makin sibuk sama bisnis bisnisnya.
Jadi kita bebas deh, Bebep.
Ya udah gak apa-apa kalau gitu deh.
Kamu mau masuk gak?
Jangan masuk ke dalam.
Di rumah kamu kan lagi gak ada orang.
Nanti jadi fitnah.
Mendingan kita duduk di situ aja.
Ada yang mau aku ceritain deh sama kamu.
Masa mama aku mau nikah lagi sama Om Bagas?
Sebenarnya tuh masalahnya tuh.
Bukan cuma karena aku gak suka mama aku nikah lagi.
Tapi kan kamu tahu sendiri.
Kalau mama kamu itu kan naksir juga sama Om Bagas.
Dan ini juga bisa ngeganggu hubungan kita juga loh, Beb.
Mama aku kok aneh ya?
Dari si bule sekarang sukanya sama Om Bagas.
Mama aku gak beneran suka sama Om Bagas.
Mama aku kayaknya cuma pengen bikin mama kamu sebel aja.
Pengen bikin emak kamu marah-marah.
berusaha nanti di sini
Nanti tuh siapa yang tahu, Beb.
Kamu aja bisa jatuh cinta loh sama aku yang jelek kayak gini.
Kamu itu emang gak ganteng.
Terus sekarang duit kamu udah banyak.
kamu saja beb
makasih ya beb
Aja, Beb.
seperti aku udah bisa menikah
Seperti aku udah bisa nerima kekurangan kamu dan kelebihan kamu.
Kelebihan aku emang apa?
Kamu kelebihan berat badannya.
Kok gitu sih?
Kamu jahat banget sama aku.
Kan aku udah mau diet.
Senyum dulu dong, senyum.
Makin cinta deh aku sama kamu.
Kita pacaran lagi yuk.
Bentar ya, mikir dulu.
Dipikir-pikir dulu ya.
bakal bakal json
Dulu.
Reva makan.
Mau apa sayang? Kalau ayah mirip.
Alhamdulillah, nikmat banget. Makanannya enak. Kayaknya sih nikmat banget, bukan cuma karena
Makanannya deh, Bi. Tapi karena suasananya juga nikmat. Om, Reva.
Makasih ya. Hari ini sih saya ngerasa sangat menikmati pas lagi makan sama Om sama.
Reva. Terima kasih banyak ya. Kenapa kamu harus mengucapkan terima kasih sama Om dan
Reva, kita kan sama-sama merasakan kenikmatan ini, ya kan? Iya sih.